Ya Allah, ya mobil gimana tuh? Astagfirullahaladzim. Video amatir ini direkam warga Desa Petir, Dramaga, Bogor saat hujan es disertai angin.
Puting beliung melanda wilayah Kabupaten Bogor. Ratusan rumah di 4 RW dan 30 RT sedesa Petir.
Dramaga rusak. Angin beliung aja. Angin beliung. Ya, kan ada ini air, nanti batu es. Jadi laju datang angin.
Datang angin. Iya. Rumah ibu kena juga? Hah? Kena gitu di belakang. Jadi ada hujan es, terus angin.
Datang, jadi angin puting beliung ini serentak, Pak, mengakibatkan sekitar 100 rumah. Kerugian lumayan, Pak, satu rumah.
Itu sih nggak lama ya, paling sekitar 15 menitan hujannya sama angin, hujan es.
Kini warga beserta petugas mulai menyingkirkan sisa puing bangunan dan pohon yang tumbang.
akibat terjangan angin puting beliung. Beni Akbar, Bogor, Jawa Barat.